Informasi berikutnya, menonton film di bioskop yang ada di mall tentu sudah biasa.
Namun selain di mal, warga Jakarta kini bisa menonton film di bioskop rakyat yang ada di dalam pasar.
Sejak Senin lalu, bioskop rakyat bernama Indiskop ini secara resmi mulai beroperasi.
Di Pasar Teluk Gong dengan harga terjangkau.
Indiskop memperluas kesempatan bagi warga dari berbagai kalangan untuk menikmati film di bioskop.
Saat ini jika Anda pergi ke pasar, orang mungkin identik dengan membeli kebutuhan rumah tangga.
Tapi di Pasar Tulogong, Jakarta Utara ada hal yang sedikit berbeda.
Di sini Anda bisa menonton bioskop seperti layaknya di mall.
Bioskop ini bernama Indiskop dan mengusung tema Bioskop Rakyat.
Bioskop ini beroperasi mulai pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Tiket Indiskop dijual dengan harga nominal Rp18.000 untuk hari Senin hingga Jumat.
Dan Rp25.000 untuk akhir pekan.
Ya, ini di Indiskop ada dua studio yang bisa Anda pilih.
Dan masing-masing studio ada 112 tempat duduk.
Dan seperti biasanya bioskop, di sini juga terdapat layar lebar.
Ada perangkat audio yang besar dan penyejuk udara.
Di sini juga rasanya dingin, sejuk.
Selain itu juga ada CCTV inframerah.
Supaya Anda tidak macam-macam selama di bioskop.
Dan tentunya ada kursi yang nyaman.
Kehadiran Indiskop diharapkan bisa memperluas kesempatan.
Masyarakat di semua kalangan untuk menonton film-film tanah air di bioskop.
Kita di sini menayangkan film Indonesia.
Tentunya film Indonesia yang sangat bermutu, yang bagus.
Yang bisa mengedukasi seluruh masyarakat.
Mengenai film-film yang bagus itu.
Ya, di sini seru, tempatnya juga nyaman.
Terus film-filmnya juga banyak pilihan.
Tempatnya juga bagus.
Indiskop merupakan hasil kerja bareng antara PT Kreasi Anak Bangsa.
Yang didirikan oleh artis Marcella Zalianty.
Badan Ekonomi Kreatif, dan Pemprov DKI Jakarta.
Selain di Pasar Teluk Gong,
Pemprov DKI Jakarta juga berencana untuk menghadirkan Indiskop.
Di sejumlah pasar lainnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.